Komisi Pemilihan Umum resmi mengajukan banding atas putusan Majelis Hakim Pengadilan.
Negeri Jakarta Pusat. Ia mengabulkan gugatan Partai Prima, yaitu menghentikan tahapan pemilu 2024.
Bagaimana kemudian KPU menyikapi putusan ini? Apakah berpotensi mengganggu tahapan pemilu?
Yang tengah berjalan. Sudah bergabung Komisioner KPU Idham Holik dan Hakim MK periode 2013.
Maruarar Siahaan. Selamat malam, Bapak-Bapak. Selamat malam. Baik, saya ke Pak Idam terlebih dahulu. Pak.
Idam, secara resmi KPU sudah mengajukan banding. Persiapannya seperti apa untuk menghadapi sidang?
Selanjutnya dan dalam pengajuan banding, poin-poin apa saja yang kemudian menjadi perhatian dari KPU?
Pada hari ini, hari Jumat tanggal 10 Maret 2023, KPU mengajukan banding sebagai tindak.
Lanjut dari putusan PN, karena menurut saya PN Jakarta Pusat banyak kejanggalan dan kami.
Sebagaimana yang ditegaskan oleh Ketua KPU Republik Indonesia bahwa kami di rentang 14 hari akan.
Melakukan banding dan pada hari ini memori banding sudah diregister, tahapan berjalan sebagaimana.
Mestinya tahapan penyelenggaraan pemilu tidak ada yang terganggu. Kami tetap fokus menyelenggarakan.
Tahapan penyelenggaraan pemilu. Karena tahapan penyelenggaraan pemilu berbatas waktu dan kami harus selesaikan satu persatu.

Kita tahu pada saat ini kemudian disampaikan putusannya.
Cukup membuat banyak pihak terkejut gitu ya. Meskipun tadi Anda mengatakan KPU dan
Jajaran tengah fokus dalam proses tahapan pemilu. Apakah kemudian ini menjadi pertanyaan dari para
Anggota KPU di daerah misalnya, atau jajaran KPU lainnya di daerah, karena ini cukup membingungkan.
Pada awalnya? Rekan-rekan KPU, baik KPU provinsi maupun KPU.
kpu kabupaten kota ya skip aceh akibah kpu kabupaten kota ya skip aceh akibah kpu kabupaten kota ya skip aceh akibah
Aceh, mereka memahami norma yang terdapat di dalam pasal 431 sampai dengan
Pasal 433 yang di mana tidak ada yang namanya istilah penundaan pemilu. Yang ada hanya pemilu lanjutan dan
Pemilu susulan, dan itu pun karena faktor post mayor yang menjadi prasyarat utama dan penentu.
Ketetapan berkaitan dengan pemilu susulan dan pemilu lanjutan itu berdasarkan keputusan KPU Republik.
Indonesia, bukan karena putusan PN. Ya, dan kita ketahui.
Ketahui kalau bicara tentang sengketa proses, hal tersebut diatur secara eksplisit di dalam pasal 466 sampai dengan pasal 472.
bukan karena putusan pn

170 ayat 1 yang di mana yang memiliki kewenangan menyelesaikan sengketa proses adalah Bawas PTN, bukan PN.
Rekan-rekan memahami konstruksi hukum ini.
Jadi salah kamar, tanda kutip bisa dikatakan seperti itu.
Saya ke Pak Maruarar sekarang, selain dulu di Mahkamah Konstitusi ya Pak ya, menjadi hakim konstitusi, tapi juga sudah malang melintang di pengadilan negeri, pengadilan tinggi.
Anda melihat kasus ini seperti apa ketika kemudian Partai Prima banyak mengatakan salah kamar mengajukan gugatan ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat?
Ya, saya kurang tahu.
Kedengaran saya, tapi tadi Elvira agak hilang suaranya.
Tetapi intinya bahwa memang ada perkembangan baru di dalam hukum tata negara yang menyangkut sebenarnya apa yang dikatakan HAM.
Di mana Mahkamah Konstitusi menjadi suatu badan atau lembaga yang menangani sebenarnya di wilayah atau di negara-negara di mana ada Mahkamah Konstitusi.
Yang disebutkan menangani apa yang kita katakan constitutional complaint.
Constitutional complaint atau constitutional tort bisa terjadi sebagai perbuatan melawan hukum karena adanya pelanggaran yang dianggap terjadi terhadap hak asasi atau hak konstitusional orang yang tidak dilayani secara semestinya dan kemudian dia juga merupakan suatu perbuatan yang boleh dikatakan menimbulkan kerugian.
Sehingga di sini ada titik singgung yang juga terjadi antara kewenangan peradilan umum.
Dengan kewenangan peradilan tata negara, di mana titik singgung itu bisa menimbulkan kesalahpahaman, tetapi sebenarnya secara tajam kalau misalnya hakim itu sudah mengetahui bahwa pemilu itu berada di dalam ruang lingkup hukum publik di dalam yang diatur dalam konstitusi.
Tentu saja peraturan di dalam konstitusi itu yang dijabarkan dalam undang undang pemilu juga.
Menjadi suatu ranah hukum publik.
Oleh karena itu menjadi agak susah kita membayangkan bahwa ketika ada perbuatan melawan hukum yang boleh dikatakan bisa tumpang tindih yang bersifat perdata dengan publik.
Maka boleh terjadi ada kebingungan dalam melihat suatu petitum yang diajukan Partai Prima, yaitu memerintahkan KPU untuk melakukan sesuatu yang bukan kewenangannya juga.
Yang itu tidak mungkin.
Atau sesuatu yang tidak mungkin.
Kalau kita melihat ini sebenarnya di dunia peradilan, jenis putusan seperti ini sepanjang menyangkut perintah untuk menunda pemilu, itu disebutkan adalah putusan yang non eksekutabel, tidak dapat dilaksanakan karena itu adalah di luar kompetensinya.
Oleh karena itu sudah paslah bahwa kita sebenarnya menganjurkan bahwa Mahkamah Agung.
Jangan menanggapi secara negatif apa yang menjadi saran atau persoalan di tengah masyarakat.
Tetapi dia membuka diri bahwa ini memang ada perkembangan baru di bidang hukum yang bisa menimbulkan kebingungan.
Tetapi berikan waktu kepada peradilan juga untuk lebih memahami ini.
Sehingga dapat diluruskan bahwa suatu kewenangan yang diatur dalam Undang-Undang Dasar 45 tidak bisa menjadi sesuatu yang demikian saja dikesampingkan.
Kalau itu bukan menjadi kewenangan lembaga yang ditetapkan sebagai penyelenggara pemilu itu.
Inilah menjadi dasar kekeliruan yang terjadi.
Tetapi menurut saya ada titik singgung kewenangan ini yang disebutkan dengan constitutional tort atau perbuatan melawan hukum konstitusi.
Yang pada satu titik di jurisdiksi di mana MK ada, itu adalah kewenangan peradilan MK.
Tetapi kita belum ada peran.
MK tentang constitutional complaint, maka itu masuk biasanya semua kompetensi yang tidak ada di mana-mana itu masuk ke peradilan umum.
Tetapi peradilan umum harus tetap juga melihat bahwa hukum publik yang diatur dalam konstitusi tidak bisa menjadi sesuatu yang diabaikan.
Karena satu-satunya yang bisa menunda itu, karena itu di pasal 22E ayat 6 itu adalah kewenangan MPR saja.
Kalau mereka misalnya.
Misalnya menyatakan atau kesepakatan ada kita tunda pemilu, ya dirubah dulu undang-undang dasar.
Tetapi tidak bisa hakim memerintahkan KPU tunda pemilu.
Saya kira inilah perkembangan yang terjadi yang perlu dipahami juga.
Tetapi menurut saya sepanjang mengenai perintah penundaan pelaksanaan pemilu itu adalah jenis putusan yang disebut secara teknis non eksekutabel.
Atau putusan yang seandainya pun seluruhnya sampai ke tingkat.
Mahkamah Agung menganut pendirian seperti dianut PN Jakarta Pusat, itu adalah sesuatu yang tidak bisa dilaksanakan.
Karena itu bukan menjadi kompetensi KPU sendiri.
Hakim tidak boleh memerintahkan orang untuk melakukan sesuatu yang dia tidak mungkin melakukannya.
Saya kira ini penjelasan dari saya, Mbak Elvira.
Baik, saya ke Pak Idam lagi.
Merespon tadi disampaikan Pak Maruarar.
Memang kan kita ada secara tertulis aturannya begitu ya Pak Idam ya.
Bagaimana kemudian pemilu bisa ditunda?
Ada faktor-faktor penyebabnya begitu.
Tapi kita mendudukan perkara Partai Prima ini sendiri.
Karena mengatakan sudah ke Petun.
Saya perlu luruskan.
Dalam undang undang pemilu itu tidak ada istilah penundaan pemilu.
Tidak ada istilah penundaan pemilu.
Pasal 431 ayat 1 itu yang ada adalah istilah pemilu lanjutan.
Menjelaskan ada istilah pemilu susulan.
Ada kondisi darurat yang memaksa tahapan ini tidak bisa berjalan.
Sehingga akhirnya KPU menetapkan.
Apakah itu pemilu lanjutan?
Apakah itu pemilu susulan?
Kalau dia sebagian dari tahapan.
Maka nanti ditetapkanlah pemilu lanjutan.
Kalau dia seluruh tahapan tidak bisa dilaksanakan.
Maka dia kategorinya pemilu susulan.
Dan saat ini sejak tanggal 14 Juni 2000.
Sebagaimana yang diatur dalam undang undang pemilu.
Di mana KPU paling lambat menjalankan tahapan itu 20 bulan.
Sejak tanggal 14 Juni sampai hari ini.
Seluruh tahapan berjalan lancar.
Tidak ada tahapan yang terhenti karena kondisi force majeure.
Nah, itulah apa yang disampaikan oleh Pak Muarar.
Itu sangat tepat sekali terhadap PN Jakarta Pusat tersebut.
Pak Idam sudah mendengar.
Karena ramai sudah di media dalam 1-2 hari ini.
Jika kemudian Partai Prima.
Mengatakan akan mencabut gugatan.
Jika diloloskan sebagai peserta pemilu 2024.
Respon KPU seperti apa, Pak Idam?
Kami ini pelaksana undang-undang pemilu, Mbak.
Jadi kami tidak bisa merespon sesuatu yang tidak diatur di dalam undang-undang pemilu.
Penetapan partai politik peserta pemilu.
Itu ditetapkan dalam sebuah keputusan.
Nah, keputusan ini bisa disengketakan.
Itulah yang dinamakan dengan sengketa proses.
Ini diatur di dalam pasal 400.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Bagaimana menyelesaikan sengketa proses ini.
Itu dilaksanakan atau diperintahkan dua lembaga oleh undang-undang.
Itu Bawaslu Republik Indonesia dan PT UN.
Hal ini diatur semua secara rinci di dalam undang undang pemilu.
Jadi kami dalam menjalankan tahapan penyelenggaraan pemilu.
Kami harus berpegang teguh.
Pertama, ya, salah satu prinsipnya itu adalah berkepastian hukum.
Dan yang kedua, itu tertib.
sesuai dengan apa yang menjadi prinsipnya
Yang menjadi perintah dari undang-undang pemilu.
Hal ini dituangkan di dalam pasal 3 huruf D dan huruf E.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Jadi kami sebagai penyelenggara pemilu tidak bisa merespon sesuatu yang sifatnya spekulatif.
Sesuatu yang sifatnya itu di luar aturan pemilu.
Saya ingin mungkin ini agak mundur sedikit.
Tapi posisinya secara pada saat proses verifikasi dan sebagainya.
Partai Prima saat itu seperti apa kondisinya?
Sehingga kemudian diputuskan tidak lolos untuk.
Sebagai peserta pemilu.
Berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi, ya, apabila
Apabila partai politik non parlemen.
Mengikuti pendaftaran partai calon peserta pemilu.
Maka itu dilakukan yang namanya verifikasi administrasi dan verifikasi faktual.
Nah, dalam konteks verifikasi administrasi.
Partai tersebut dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Selanjutnya, partai tersebut mengajukan sengketa proses di Bawaslu.
Hal ini sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam pasal 467 ayat 1.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Dan Bawaslu pada tanggal 4 November.
Memerintahkan kepada KPU.
Untuk membatalkan putusan KPU.
Berkaitan dengan penetapan hasil verifikasi administrasi.
Dan memberikan kesempatan kepada partai politik tersebut.
Memperbaiki persyaratan pendaftaran partai politik calon peserta pemilu.
Dalam rentang waktu 1 kali 24 jam.
Apa yang menjadi perintah dalam amar putusan Bawaslu.
Sudah kami laksanakan.
Dimulai dengan cara menerbitkan surat.
Tertanggal 8 November 2000.
Di mana kami berikan kesempatan kepada partai politik tersebut.
Memperbaiki persyaratan pendaftaran partai politik calon peserta pemilu.
Dalam hal ini berkaitan dengan keanggotaan partai politik.
Ya, syarat tahan keanggotaan partai politik.
Itu adalah 1.000 atau 1 per 1.000 di setiap kabupaten kotanya.
Dan untuk tingkat provinsi itu harus seluruh provinsi yang ada di Indonesia.
Selama proses verifikasi partai politik ini belum terbit.
Perpu nomor 1 tahun 2000.
Sehingga jumlah provinsi masih berjumlah 34 provinsi.
Jadi apa yang menjadi keputusan Bawaslu sudah kami laksanakan.
Setelah kami melaksanakan putusan Bawaslu ternyata belum memenuhi persyaratan.
Maka partai tersebut mengajukan sengketa proses ke PT UN dengan dua perkara.
Kedua perkara tersebut diputuskan tidak diterima oleh PT UN.
Dan hal ini sesuai dengan apa yang diatur di dalam undang undang pemilu.
Hanya ada dua lembaga yang bisa menyelesaikan sengketa proses.
Pertama Bawaslu RI.
Yang kedua adalah PT UN.
Selebihnya tidak ada.
Dan ini berkaitan dengan kompetensi absolut.
Dan saya sangat yakin Pak Muarar ya.
Sangat memahami konteks hukum ini.
Karena pemilu ini konteksnya bersifat khusus ya.
Tidak sama dengan pada umumnya.
Sehingga undang-undang pemilu harus mengatur itu secara eksplisit.
Di dalam norma-normanya.
Pak Maruarar, tadi sudah disampaikan oleh Pak Idam.
Bagaimana kemudian jalurnya sudah terarah begitu.
Tapi kita berbicara mengenai tahapan pemilu yang masih akan panjang.
Gugatan-gugatan serupa mungkin saja terjadi terkait administrasi.
Hasil sengketa pemilu.
Bagaimana kemudian memastikan bahwa hal seperti ini
Gugatan salah kamar.
Tapi kemudian direspon dan diputuskan oleh majelis hakim.
Ini tidak terulang?
Saya kira agak terputus lagi tadi.
Bahwa kalau misalnya.
Sengketa yang diajukan itu.
Telah dihadapkan kepada.
Peradilan yang memiliki kompetensi tentang itu.
Yang pertama tadi disebutkan Pak Idam.
Yang memang itu menjadi ranah Bawaslu.
Jikalau menyangkut itu.
Suatu keputusan tun.
Yang dianggap melanggar.
Aturan kepada peradilan tun.
Dari dua peradilan ini.
Seandainya kita menganggap masih ada.
Yang boleh dikatakan.
Misalnya hak konstitusional.
Untuk berserikat mengikuti.
Seperti yang ditetapkan dalam konstitusi.
Boleh saya kira dibawa ke peradilan.
Seperti saya katakan tadi.
Karena Mahkamah Konstitusi.
Belum diberikan kewenangan untuk.
Menangani perkara constitutional complaint.
Boleh jatuh di depan.
Karena sebagai namanya peradilan umum.
Kepada semua kompetensi yang ada.
Tetapi intinya adalah bagaimana.
Peradilan umum juga.
Akan mendasarkan pertimbangan.
Kepada hukum yang ada.
Jangan dikatakan antara hukum privat.
Yaitu pasal 13 ayat 65.
Misalnya KPU bisa dibuktikannya.
Melakukan perbuatan yang melanggar hukum.
Apakah itu bisa kita
Ambil dengan suatu kriteria.
Yaitu bukan hanya melanggar.
Undang-undang, tetapi juga melanggar.
Kepatutan, melanggar apa yang
Menjadi hal hal yang
Maka itu boleh dikatakan ada seperti itu.
Tetapi tetap bahwa.
Sebagai hukum publik.
Yang mengatur tentang pemilu.
Tidak boleh ada perintah yang bersifat.
Privat, yaitu memerintahkan.
Supaya KPU menunda pemilu.
Kalau kita biasa mengatakan.
Itu adalah putusan yang.
Tidak terlalu serius kalau dari sudut juridis.
Tapi dari sudut politik.
Kecimpung di bidang sosial politik.
Itu kita melihat suasananya kan.
Ke segala arah.
Itu yang menyebabkan kita khawatir.
Kalau secara teknis yuridis.
Kalau saya tidak ada masalah itu.
Itu adalah sesuatu putusan.
Yang dengan sendirinya tidak akan bisa dilaksanakan.
Karena memang tidak ada.
Maupun undang-undang pemilu.
Saya kira ini akan cepat nanti ditanggapi.
Di tingkat pengadilan tinggi.
Dan akan diluruskan menurut saya.
Tetapi itu pun.
Tentu harus sadar betul bahwa.
Perubahan konstitusi kita.
Membawa juga sengketa-sengketa.
Yang berjenis itu.
Dimasukkannya hak asasi manusia.
Di dalam konstitusi.
Dan juga menjadi landasan.
Daripada apa yang dikatakan.
Apakah memang itu boleh kita kategorikan?
Sebagai melanggar konstitusi.
Yang katakanlah itu menjadi.
Perbuatan melawan hukum konstitusi.
Yang menimbulkan kerugian.
Bagi Partai Prima.
Tetapi landasan hukum privat.
Tidak bisa digunakan.
Dalam hal ini.
Dalam pasal 1365 yang dipakai itu.
Bentuk koreksinya apakah juga mungkin
Langkah tegas dari Komisi Yudisial.
Atau mungkin dari Mahkamah Agung?
Bagaimana kita melihat posisi standing point?
Dari para hakim ini?
Ya, kalau saya melihat.
Kalau dari sudut yuridis.
Barangkali suatu perkembangan baru begitu.
Layaklah atau orang bisa memahami.
Bisa keliru dalam hal ini.
Tetapi dari segi
Tidak selalu harus kita lihat di situ.
Kecuali petunjuk-petunjuk tentang itu.
Bahwa ada penyimpangan yang menyebabkan.
Hakim PN itu.
Kehilangan independensi dan imparsialitasnya.
Karena tidak profesional misalnya.
Saya kira itu baru kita bicara tentang komisi judisial.
Dan Mahkamah Agung.
Untuk menegakkan kode etik.
Ataupun integritas hakim.
Di dalam hal itu.
Sepanjang itu belum.
Saya kira kita melihat dari segi juridis saja dulu.
Dan pengadilan tinggi akan menyelesaikan.
Oke, artinya KPU tidak perlu khawatir.
Sama sekali di tingkat banding.
Kemungkinan besar KPU akan menang.
Itu akan kita lihat nanti.
Tidak ada gangguan itu.
Kalau dari sudut hukum.
Terhadap pelaksanaan pemilu.
Yang mengakibatkan KPU harus melangkah.
Seperti yang diminta oleh Partai Prima.
Dan dikabulkan oleh.
Hakim PN Pusat.
Saya kira dari sudut yuridis ya.
Saya kurang tahu apa yang terjadi.
Kalau ada langkah-langkah.
Atau dibalik itu ada.
Suasana politik yang diinginkan.
Yang itu di luar.
Itu wilayah daripada hukum.
Saya kira demikian, Mbak Elvira.
Suasana politik saya ke Pak Idam.
Menurut KPU, apakah memang ini murni?
Berurusan dengan hukum.
Atau ada motif politik lain?
Merespon pertanyaan tersebut.
Karena pertanyaan tersebut.
Di luar kompetensi kami sebagai penyelenggara pemilu.
Kami hanya merespon sesuatu.
Yang memang sekiranya itu berkaitan.
Dengan apa yang diperintah oleh undang undang pemilu.
Nah, pada kesempatan ini.
Para ahli hukum.
Para ahli hukum berkaitan dengan.
Kalau kita membaca.
Peraturan Mahkamah Agung nomor 2.
Di mana PN tidak memiliki kewenangan.
Mengadili persoalan yang sifatnya.
Nah, di sini ada Pak Muarar ya.
Saya hanya ingin mengintrodusir.
Bahwa norma di pasal
11 Peraturan Mahkamah Agung nomor 2.
Jadi dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Kami harus memberikan informasi.
Yang sifatnya berkepastian hukum.
Kami tidak bisa merespon sesuatu.
Yang sifatnya spekulatif.
Dan hari ini kami menghormati putusan PN.
Dengan cara kami melakukan banding.
Sebagaimana yang ditegaskan oleh
Ketua KPU Republik Indonesia.
Putusan sebuah pengadilan.
Itu dapat dibatalkan.
Oleh putusan pengadilan yang lebih tinggi.
Artinya cukup yakin.
Untuk di proses selanjutnya.
Banding nanti akan diterima.
Dan KPU akan memenangkan ini?
Negara Indonesia adalah negara.
Yang menyusun supremasi hukum.
Dan demokrasi kita adalah demokrasi konstitusional.
Ya, kalau bicara tentang penundaan pemilu.
Undang-undang pemilu tidak bicara itu.
Dan bahkan konstitusi menegaskan.
Ada frasa yang namanya.
Pemilu diselenggarakan setiap 5 tahun sekali.
Ini perintah konstitusi.
Negara ini menganut.
Kita semua tahu.
Pak Idam Holik, Komisioner KPU.
Terima kasih waktu Anda sudah bersama kami.
Dan juga Pak Maruarar Siahaan.
Kita lihat bagaimana proses hukum selanjutnya.
Dan kita harapkan memang tahapan pemilu.
Bisa berjalan dengan lancar dan pelaksanaan.
Pemilu pada tahun 2024.

Bisa berjalan dengan sebaik-baiknya.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Terima kasih Pak Muarar.